Kurang dari 2 pekan menjelang Ramadan, bahan kebutuhan khas bulan suci seperti kurma dan kerudung menjadi incaran warga.
Meski mendekati bulan puasa, harga kedua produk ini masih stabil.
Kami pilih Tanah Abang di Jakarta Pusat.
Inilah salah satu rujukan favorit warga dari berbagai daerah untuk berbelanja sandang dan pangan pada Ramadan.
Kurma salah satunya.
Buah manis asal Jazirah Arab ini menjadi menu andalan untuk berbuka puasa dan suguhan pada hari raya nanti.
Berbagai jenis kurma tersedia di sini.
Mulai kurma Saudi hingga kurma Tunisia menjadi sasaran favorit pembeli.
Yana, warga Pasar Rebo, Jakarta Timur, menjadikan kurma penganan wajib pada bulan puasa.
Ia pun memilih membeli kurma jauh-jauh hari.
Ya persiapan bisa buat saudara, terus biar nggak terlalu rame nanti.
Puasa kan biar fokus ke ibadah, insya Allah. Untuk harga sendiri dapat harga

Itu berapa kilo?
Kilo kurma bung.
Masih normal ya harga?
Sih normal. Terus kemudian apa namanya, Ibu kenapa pilih korma? Kenapa nggak yang lain? Meskipun korma kita tahu khas ya.
Kan sunahnya begitu buat buka.
Niat Yana membeli kurma jauh-jauh hari sebelum Ramadan cukup beralasan.
Kurang dari 2 pekan bulan puasa, harga kurma masih stabil.
Dari kurma Saudi yang dibanderol Rp35.000 hingga kurma Nabi yang mencapai Rp300.000 per kilogram.
Masih standar sih, harusnya sih udah sekarang-sekarang, cuma sekarang masih belum.
masih belum ya
Paling ya seminggu sebelum puasa udah mulai naik.
Kalau naik tuh berapa, kira-kira naiknya berapa, Mas?
20% ya. Itu memang naik karena jumlah permintaan ya?
Satu gitu, kedua barang terbatas gitu.
Selalu kosong lah, telat ibaratkan pengiriman itu bisa membuat harga naik juga.
Sebagai salah satu aksesori favorit pada Ramadan dan Idul Fitri, harga kerudung di
Pasar Tanah Abang cenderung lebih murah menjelang Idul Fitri.
Model kerudung polos segi empat dan kerudung berbahan voal bermotif masih menjadi tren tahun ini.
Di Tanah Abang, kerudung cantik ini dijual dengan harga miring mulai Rp20.000 per helai.
Harga sih insya Allah masih stabil aja. Kebanyakan sih 500 ya.
Paling nanti mendekati Lebaran jadi 600 harganya.
Makin murah karena ngabisin stok aja.
Bapak yang paling favorit biasanya di toko ini apa tuh?
Semuanya favorit sih, Kak. Tergantung tren aja gitu.
Kalau lagi trennya yang begini, mereka pun ngikutin gitu.
Pasmina sama Segi Empat sama-sama lagi bersaing aja.
Cuman lebih diminatinya yang polos.
Nah, itulah dua produk yang dipastikan menjadi incaran pada bulan suci Ramadan.
Sebelum harga naik, barang tersebut bisa dibeli dari sekarang. Dea Kartika, Evan Askam, Jakarta.